Dari hasil survei tatap muka terhadap 1.200 responden dengan margin of error kurang lebih 2,9%.
Lingkaran Survei Indonesia Dedi JA menemukan perubahan suara dukungan dari mereka yang puas dengan kinerja Jokowi.
Mereka yang puas dengan kinerja Jokowi memilih mendukung Prabowo dan Ganjar sebagai calon presiden.
Namun dari survei pada 30 Mei hingga 12 Juni, pemilih Prabowo lebih tinggi 1% dari pemilih Ganjar Pranowo.
Beberapa faktor yang mempengaruhi pergeseran pemilih di antaranya kedekatan emosional dan kecocokan Prabowo dengan Jokowi maupun dengan keluarga Jokowi.
Sementara Capres Anies Baswedan mendapat dukungan dari pemilih yang tidak puas dengan kinerja Jokowi dengan 14,1% suara.
Ini kan kita lihat bahwa dari tiga capres, kan dua capres yang terlihat ingin memperoleh atau mendapatkan restu dari Pak Jokowi. Ya.
Karena mereka berharap.
Ada efek endorsement ya, artinya mereka yang puas terhadap Pak Jokowi, mereka yang memilih Pak Jokowi atau pendukung Pak Jokowi bisa memilih mereka di 2024.
Sementara survei Indonesia Political Opinion atau IPO menyatakan pemilih Partai Nasdem, Demokrat, dan P3 cenderung mendukung Prabowo Subianto sebagai bakal calon presiden.
Padahal sejauh ini Nasdem dan Demokrat telah mendeklarasikan dukungan kepada Anies Baswedan.
P3 pun sudah
Menyatakan dukungan kepada Ganjar Pranowo.
Merujuk hasil survei IPO, sebanyak 39,8% pemilih Nasdem mendukung Prabowo.
Hanya 28,9% yang mendukung Anies dan 9,4% mendukung Ganjar Pranowo.
Lalu sebanyak 34,7% pemilih Demokrat menyukai Prabowo.
Pemilih Demokrat yang mendukung Anies sebesar 31,6%.
Ada 29,5% pemilih Demokrat yang mendukung Ganjar.
Pemilih P3 yang mendukung Prabowo sebesar 37,5%.
Pemilih P3 yang mendukung Anies juga cukup besar, yakni 31,8%.
Hanya 20,5% pemilih P3 yang mendukung Ganjar.